Beritahu bahwa saya aja berani, Pak, di atas.
Pak, saya berani.
Meski sudah diberikan penjelasan oleh Bupati.
Sejumlah warga desa Karangtengah, Kecamatan Cilongkok, Banyumas,
Tetap menolak desanya menjadi tempat pemakaman jenazah pasien COVID-19.
Warga terus menutup jalan agar ambulan yang membawa jenazah berikut rombongan tak bisa melintas.
Warga bahkan sempat melempar ambulans dan memaksanya berbalik arah.
Bupati Banyumas yang semula sabar memberikan penjelasan pun akhirnya emosi.
Upaya Kapolresta Banyumas yang ikut bersama rombongan untuk menenangkan warga juga tidak berhasil.
Sebelumnya, warga tiga desa sudah menolak jenazah pasien COVID-19 ini dimakamkan di wilayah mereka.
Bupati Banyumas pun menyarankan agar jenazah dimakamkan di daerah yang jauh dari pemukiman.
Warga setempat menolak.
Makam jenazah yang sudah dikebumikan pun akhirnya dibongkar.
Bupati bahkan ikut membantu petugas ikut menggali makam dan menggotong peti jenazah ke ambulan.
Atas kejadian ini, Bupati Banyumas meminta maaf kepada warga.
Saya juga mohon maaf kepada seluruh warga masyarakat Banyumas atas kejadian pemakaman pada hari ini.
Kami kurang sosialisasi atau mengedukasi masyarakat dengan baik.
Setelah mendapatkan penolakan di beberapa tempat, jenazah pasien COVID-19 akhirnya dimakamkan di salah satu desa di Banyumas.
Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.